Kodam 3 Siliwangi dan Polda Jawa Barat akan bersikap tegas untuk mendukung tugas Satpol PP.
Menurunkan baliho tidak berizin, termasuk baliho Rizik Syihab.
Penurunan baliho tidak berizin, termasuk baliho Rizik Syihab, dilakukan guna menjamin ketertiban.
Serta menegakkan peraturan terkait perizinan baliho.
TNI Polri siap mendukung tugas Satpol PP dalam menurunkan baliho tidak berizin.
Yang marak dipasang di sejumlah daerah di Jawa Barat.
Hal tersebut diungkapkan Pangdam 3 Siliwangi, Nugroho Budi Wiryanto.
Usai menghadiri apel pengamanan Pilkada serentak 2020 di halaman Mapolda Jawa Barat Selasa pagi.
Budi mengaku pihak TNI akan membantu tugas Satpol PP guna melakukan tindakan tegas.
Dengan menurunkan serta membongkar baliho tidak berizin, termasuk baliho Rizieq Shihab.
Selain untuk memastikan ketertiban pemasangan baliho,
Hal tersebut juga dilakukan guna penegakan peraturan terkait perizinan baliho.
Kita bersama-sama dengan Polri dan Satpol PP akan menurunkan semua baliho-baliho.
Supaya tertib, karena baliho-baliho yang tidak sesuai dengan aturan tentu kita akan tertibkan.
Hal yang sama juga diungkapkan Kapolda Jawa Barat Ahmad Dofiri.
Yang mengaku Polri mendukung penertiban baliho yang diduga tidak memiliki izin.
Nah, kehadiran kami, TNI, Polri dalam hal ini adalah mendukung sepenuhnya.
Kebijakan dari Satgas COVID-19 terkait dengan penanganan.
Disiplin protokol kesehatan tadi.
Dari mulai yang sifatnya teguran, himbauan, ya, sampai bila diperlukan penegakan hukum yang lebih tegas.
Artinya apa? Undang-undangnya sudah jelas.
Ada undang-undang karantinaan, ada undang-undang wabah penyakit menular.
Ada pasal-pasal di KUHP dan hal itu akan kita lakukan dengan tegas.
Seperti diketahui, petugas Satpol PP yang dibantu dengan petugas TNI Polri.
Secara intensif melakukan pembongkaran terhadap spanduk dan baliho.
Termasuk baliho Rizik Sihab di sejumlah daerah di Indonesia.
Hal tersebut dilakukan setelah diduga spanduk dan baliho tersebut dipasang.
Tanpa memiliki izin pemerintah setempat hingga dinilai mengganggu ketertiban umum.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.